Jika Anda ingin mengenal Angkatan Udara, maka datanglah ke Pangkalan Udara Iswahjudi di Madiun, Jawa Timur.
Karena pangkalan udara ini adalah etalasenya Angkatan Udara.
Karena di tempat inilah adanya 3 skuadron tempur sekaligus.
Karena itu, tempat ini juga dikenal sebagai Home of the Fighters atau rumah para penerbang tempur.
Setiap pagi, deru knalpot pesawat tempur memecah kesunyian pangkalan udara Iswahyudi, Madiun, Jawa Timur.
Satu persatu, jet tempur T-50 Skuadron Udara 15 melaju dan lepas landas untuk melakukan latihan terbang.
Pesawat T-50 ini membawa penerbang yang baru lulus sekolah terbang untuk dilatih kembali menjadi penerbang jet tempur.
Pelatihan ini dinamakan Kursus Pengenalan Terbang Pesawat Tempur atau dikenal juga sebagai Lead-in Fighter Trainer.
Para siswa nantinya dibekali berbagai manuver jet tempur selama 32 kali penerbangan.
Setelah menempuh pendidikan lanjutan di Skuadron Udara 15.
Barulah para penerbang ini disalurkan ke skuadron tempur lainnya.
Kita kenalkan dulu sehingga ketika mereka masuk di satuan operasional di F-16 ataupun di Sukhoi.
Dia sudah mengenali basic dan mengenali performance bagaimana basic handling ataupun basic handling ketika akan masuk ke combat.
Kursus terbang tempur merupakan ujung perjalanan menjadi pilot pesawat tempur.
Sebelumnya, calon penerbang harus mengikuti pendidikan terbang di Skuadron Pendidikan.
Yang berada di Lanut Adi Sucipto, Yogyakarta.
Setelah menjalani ground school atau sekolah darat dan simulator,
Para siswa digembleng di Skuadron Pendidikan 1.
Di tempat ini, mereka mulai melakukan latihan terbang dasar menggunakan pesawat G-120 Grob.
Tentu saja, tidak semua siswa bisa lulus ke tahap selanjutnya.
Dan apabila yang tidak lulus dalam sebuah fase dalam artian grounded.
Untuk lulusan AU akan kita kembalikan ke AU.
dan akan diberikan ke aau
Dan akan dialih korp ke korp dasarnya sebelum ikut sekolah penerbang. Kemudian.
Namun untuk yang dari PSDP penerbang TNI.
Apabila ada beberapa yang grounded akan dialihkan ke Bintara TNI AU.
Dan ada beberapa yang kembali ke sipil.
Setelah melakukan latihan terbang dasar selama 89 jam atau sekitar 6 bulan,
Siswa mengikuti pelatihan terbang latih lanjut.
Di sini, siswa menggunakan pesawat KT-1 Wongbi yang memiliki kemampuan aerobatik lebih tinggi.
Saat ini, 30 mahasiswa prajurit sukarela dinas pendek TNI sedang mengikuti pendidikan terbang.
Jumlah ini sebenarnya masih dirasa kurang untuk memenuhi kebutuhan TNI Angkatan Udara.
Sekitar hampir lebih dari 30 penerbang per tahun untuk mengawaki ini. Namun tentunya kita tidak bisa hanya 30 penerbang.
Karena pada kenyataannya pasti ada akan berkurang penerbang karena nasib ya atau karena hal yang lain.
Akhirnya ya tentu lebih baik kalau kita bisa 1,5 kali dari jumlah pesawat.
Anggaplah jumlah skadron.
Namun Angkatan Udara saat ini mendapatkan pasukan dari Akademi Angkatan Udara.
Dan dari PSDP juga.
Pada masa mendatang, TNI Angkatan Udara diproyeksikan menambah pesawat baru yang lebih modern.
Karena itu, kebutuhan pilot juga diprediksi akan terus bertambah.
Iwan Hermawan, Fordanto Bimantoro, Yogyakarta, Daerah Istimewa Yogyakarta.